Seorang petani di Cirebon ditemukan tewas di rumahnya Senin sore.
Diduga korban tewas dibunuh, pasalnya terdapat luka sayatan senjata tajam di bagian leher.
Sementara di Cimahi, aksi pencurian di sebuah toko tas terekam kamera CCTV.
Ironisnya, komplotan pencuri ini melibatkan anak-anak di bawah umur dalam menjalankan aksinya.
Berikut kilas kriminal selengkapnya.
Warga Desa Bakung Lor, Kecamatan Jamblang, Kabupaten Cirebon,
Senin sore digemparkan dengan tewasnya seorang petani di rumahnya.
Korban yang bernama Tarsewi tewas secara mengenaskan dengan luka sayatan benda tajam di bagian leher.
Menurut Sumini, keponakan korban, saat kejadian ia mendengar suara benda jatuh.
Ketika dilihat, ternyata ia mendapati pamannya sudah jatuh dan berusaha keluar rumah.
Korban yang mengeluarkan banyak darah tak bisa mengeluarkan suara akibat luka di bagian leher.
Oleh warga sekitar.
Korban berusaha ditolong namun naas.
Nyawa korban tak bisa diselamatkan.
Aparat kepolisian yang tiba di lokasi langsung melakukan olah TKP.
Dan memintai keterangan sejumlah saksi.
Sejumlah barang bukti berupa tikar, toples, sandal korban, topi, dan beberapa barang lain diamankan polisi.
Aksi kejahatan yang melibatkan anak di bawah umur terjadi di sebuah mal di Kota Cimahi.
Komplotan pencuri tas beraksi di sebuah toko tas Senin siang.
Aksi pelaku yang berjumlah 5 orang itu terekam kamera CCTV.
Dalam rekaman terlihat para pelaku berpura-pura hendak membeli tas dan menanyakan harga kepada pelayan toko.
Saat pelayan toko lengah, para pelaku langsung mengambil sejumlah tas dan beranjak pergi dari toko.
Ironisnya, para pelaku melibatkan anak di bawah umur saat beraksi.

Meski sejumlah tas raib, sang pemilik toko
Belum akan melaporkan pelaku yang diketahui sering terlihat di seputar mal kepada pihak berwajib dan ingin menyelesaikan secara kekeluargaan.
Berhati-hatilah saat meninggalkan rumah dalam keadaan kosong.
Di Bekasi, seorang remaja berinisial DS ditangkap aparat kepolisian karena mencuri di rumah kosong yang ditinggal pemiliknya.
diduga pelaku yang masih berusia lima belas tahun ini nekat mencuri keperluan rumah kosong
jika ramai orang ilmuwan tidak mencuri rumah kosong yang tertinggal pemiliknya

tidak akan mencuri rumah kosong yang ditinggal pemiliknya
mencuri karena diperalat oleh tiga pelaku lain yang masih tetangganya sendiri

Sementara tiga pelaku lainnya mengawasi kondisi di luar rumah.
DS kemudian masuk ke dalam rumah dengan melewati lubang dinding.
Dan menggasak barang berharga milik korban.
Dari tangan pelaku, polisi mengamankan sejumlah barang bukti di antaranya.
Guna mempertanggungjawabkan perbuatannya, keempat pelaku terancam pasal 363 KUHP.
Dengan hukuman maksimal 7 tahun penjara.